Bagi Anda yang belum menukarkan uang lama dengan uang baru, masih ada waktu.
Penukaran uang lama tahun emisi 1999 dan 98 di Bank Indonesia akan segera berakhir tepat tanggal 30 Desember
Bagi Anda yang memiliki uang kertas pecahan Rp10.000 dan Rp20.000 emisi tahun
Serta pecahan Rp50.000 dan Rp100.000 tahun emisi 1999 bisa segera menukarkan di Bank Indonesia atau Bank Indonesia Perwakilan.
Karena Bank Indonesia akan mencabut empat pecahan rupiah tersebut pada 31 Desember 2000.
Ada 4 pecahan uang lama, di antaranya pecahan 10.000 tahun 98 bergambar Cut Nyak Dhien.
Kemudian pecahan 20.000 tahun emisi 98 bergambar Ki Hajar Dewantara.
Uang kertas pecahan Rp50.000 emisi tahun 99 bergambar pencipta lagu Indonesia Raya Wage Rudolf Supratman.
Dan pecahan uang Rp100.000 tahun emisi 1999 bergambar Presiden dan Wakil Presiden pertama di Indonesia, Soekarno-Hatta.
Berdasarkan undang-undang, masa untuk mengklaim penukaran dari sejak dicabut dan ditarik dari peredaran itu adalah 10 tahun.
Itu uang tersebut ditarik waktu itu tanggal 31 Desember tahun
Jadi untuk pada tanggal 30 Desember 2018 nanti adalah jangka waktu 10 tahun untuk masa masyarakat melakukan penukaran uang tersebut.